Kang Jahal kenapa ngintip-ngintip atau kalau mau masuk mah nggak apa-apa.
Siapa yang mau masuk atuh Kang Kosim?
Saya mah nyari sendal saya, siapa tahu dicuri sama anak buah Kang Kosim. Tah.
Sendal yang warna coklat.
Tadi di toko emas saya, ha? Punten we, punten ya nya. Enggak dulu, Kang. Ya sudah, kalau begitu mah jangan duduk di toko saya.
Saya atuh. Naon di dieu? Naon kitu, Kang? Toko Kang Jahal juga sepi. Ini karena kalian terlalu fanatik sama Haji Kosim. Memang bedanya apa coba? Yang haji sama yang tidak.
Kang Jahal, haji itu amanah, Akang.
Ya sudah, sudah, sudah.
Sudah, sana, sana, sana. Sana, sana.
Di dieu, awas, awas.
Wae. Menang. Pantes we nu meuli atuh.
Pada nunggu ya?
Mau beli apa?
Ayo sini duluan.
Mau beli apa, Bu?
Eh, saya tuh udah datang duluan.
Kenapa Bu Haja yang diladenin?
Ibu ini kan sudah hajah.
Jadi saya ngalap berkah.
Siapa tahu saya didoain.
Oh, jadi mau minta didoain.
Ya.
Minta didoain biar cepet cepet dapat suami lagi.
Aduh, emang gak enak atuh ya ada kalau ngejanda lama-lama teh.
Ya udah tuh.
Pokoknya Mami teh harus berangkat haji biar cepet-cepet dapat gelar haja.
Biar bisa bersaing sama Haji Kosim tah.
Mami mah capek, Papi.
Tiap hari teh kena diskriminasi terus.
Di kampung ini mah yang punya gelar hajah teh.
Beda sama kita.
Sama atuh, Mami.
Mami sih nggak pernah datang ke toko emas.
Sok datang ke toko emas, lihat itu berjejer orang-orang yang antri di tempat Haji Kosim.
Di tempat kita mah sepi nih.
Mami tahu nggak kenapa coba?
Karena papi belum jadi haji ta.
Ya udah, ayo atuh kita berangkat haji.
Tapi duitnya teh belum ada.
Ah, si Papi mah ah kirain teh.
Bagaimana ada duitnya tuh, Mi?
Makanya papi teh tuh Pi usaha, usaha.
Aduh, udah Mami, Papi.
Masa mau ke tanah suci cuma karena ingin gelar?
Mami sama papi, hajah sama haji teh itu gak penting. Yang penting teh ibadahnya, bukan gelarnya.
Udahlah, Neng, sok kamu mah makan-makan aja.
Ini Mami sama Papi teh lagi diskusi.
Udah gak usah ikut campur.
Bener, Neng. Ini teh lagi diskusi.
Dengar azan, Abah tuh selalu nutup toko.
Tapi kan pegawai kita sholatnya bisa gantian, Bah. Ya kalau ada kesempatan sholat bersama.
Lebih banyak, kenapa juga harus gantian? Bah, pelanggan kita itu datang jauh-jauh mau beli emas sama kita, Bah. Mereka datang, toko kita tutup. Mereka nggak jadi belanja. Mereka nggak jadi belanja, kan kita yang rugi, Bah. Rugi itu kalau kita nggak punya kesempatan untuk bisa sholat berjamaah.
Ya, Abah dengar kok.
Abah sekarang lihat nih.
Ini laporan pemasukan kita.
Keuntungan kita lama-lama tuh makin turun, Bah.
Nanti kalau kita rugi, kita bisa tutup tokonya, Bah.
Nih, Abah lihat sendiri deh.
Di akhirat itu tidak akan ditanyain kenapa kita tutup.
Yang akan ditanyain itu kenapa kita tidak melaksanakan ibadah.
Kenapa kita tidak sholat?
Kenapa kita melanggar perintah Allah?
Pertanyaan Abah sekarang.
Kamu sudah sholat belum?
Anak Abah satu-satunya.
Kamu tanggung jawab apa?
Kalau kamu nggak sholat, Abah juga ikut dosa.
Sekarang kamu makan.
Setelah itu sholat.
Langsung Abah yang masak sendiri.
Tuh semua juga nih.
Bapak-bapak yang akan berangkat haji tahun ini.
Gelar haji teh.
Menjadi kebanggaan warga desa ini.
Oleh karena itu,
Yang perlu diperhatikan.
Sebagai ibadah haji.
Yaitu semata-mata mengharapkan pahala dan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bukan karena pujian-pujian dari manusia.
Karena ibadah haji itu adalah ibadah yang agung.
Labbaik la syarika laka labbaik.
Kita teh menjadi tamu Allah.
Punten, saya.
Sakedap.
Saya ada yang mau dibicarakan.
Bicarakan sama Pak Ustadz, boleh dulu.
Punten. Baiklah, Pak Ustadz. Ya. Saya duluan. Mangga, mangga. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Kenapa mereka tidak boleh mendengar?
Yang akan berikan untuk masjid ini, Kang.
Saya tidak ingin.
Tangan kiri saya tahu.
Apa yang dilakukan oleh tangan kanan saya.
Yang ada di desa ieu.
Seperti Kang Kosim.
Enggak gitu juga, Ustaz.
Segala amal kebaikan Kang Kosim.
Kang Kosim bikin kaget aja ini mah.
Kang Jahal kenapa ngintip-ngintip?
Kalau mau masuk mah nggak apa-apa. Siapa yang mau masuk atuh?
Kosim, saya mah nyari sendal saya, siapa tahu dicuri.
Sama anak buah Kang Kosim. Tah. Sendal yang warna coklat?
Hai.
Iya, Kang. Assalamualaikum.
Lupa bilang assalamualaikum.
Sayang, kamu mau ke mana?
Mau pulang atuh, Kang?
Oh yaudah yuk, Akang anterin.
Oh, gak usah, Kang, udah deket kok.
Rumah kamu Jalan Empang kan?
Kok gak pernah mau akang boncengin?
Tapi jalan teh gak enak diboncengin sama Akang.
Udah mandi. Kenapa emangnya?
Oh, enggak Kang, bukan masalah.
Bau badan atuh, Kang.
Tapi ya nggak pantas aja.
Kita kan bukan mahram.
Mahrum apaan tuh?
Om, maksudnya Jihan teh kita nggak boleh.
Oh, itu mah Akang tahu.
Tahu Akang gini-gini kan.
Akang anak haji.
Muhrim itu mah bukan mahram.
Mahrom atuh, Kang.
Tapi kan aman.
Akang pakai jaket, kan nggak boleh.
Bersentuhannya kulit sama kulit.
Jadi kan aman dong. Ayo.
Gak usah, Kang. Terima kasih.
Ya udah, ayolah, nggak apa-apa.
Assalamualaikum, Kang Rois.
Iya, Kang Kemal.
Saya teh sama Kang Rois aja ya.
Soalnya si Kang Rois teh.
Udah minjem buku sama saya.
Iya, jadi Jihan sama Kang Roy saja.
Cepet amat.